Oke, selanjutnya ini kita apa ya? Kita coba untuk melihat sesuatu yang apa namanya, yang cukup ini nih, yang udah cukup teman-teman ini kan tahu kan perlombaan-perlombaan seperti yang kita mainkan tadi ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari perayaan kemerdekaan Republik Indonesia.
Iya, karena ternyata juga ada alasannya dan informasi ini tentunya akan sekaligus menutup jumpa kita di program spesial CNN Indonesia Bersatu Indonesia Perayaan Kemerdekaan.
Tapi sebelumnya kita mengucapkan terima kasih dulu untuk Noken Lab yang sudah hadir bersama kita pada siang hari ini.
Ya, terima kasih sudah bermain juga bersama kita dengan games yang lumayan seru tadi ya.
Tapi karena memang waktunya cukup singkat, padahal tadi udah ada 7 games yang bisa.
Lanjut lagi setelah ini ya pastinya ya. Terima.
Kasih atas kebersamaan Anda.
Saya Lady Malino, sampai jumpa.
Hari kemerdekaan tiba.
Selain upacara dan pengibaran bendera merah putih, peringatan kemerdekaan Republik Indonesia identik dengan berbagai aktivitas perlombaan.
Mulai dari makan kerupuk, tarik tambang, balap karung,
Panjat pinang hingga adu cepat bakiak digelar di berbagai lapisan elemen masyarakat.
Bahkan Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Yusuf Kala bersama jajaran Menteri Kabinet Kerja serta keluarga juga turut menyambut kemerdekaan Indonesia dengan menggelar beragam acara lomba.
Kan apa sudah lama, ini rancangan lama, rencana lama, pengennya itu kan.
Ya 6 bulan ketemu sekali, atau minim setahun sekali, tapi ini 5 tahun baru sekali.
Ketemu dalam kumpul bersama dengan seluruh keluarga.
Yang belum, baru sekali ini, urusan kerja terus.
Beragam perlombaan yang begitu melekat dengan peringatan kemerdekaan.
Punya sejarah yang menarik.
Menurut sejarawan JJ Rizal, peringatan kemerdekaan Indonesia yang awalnya dirayakan dengan mendengarkan pidato dari Presiden Soekarno mulai beralih ketika Presiden Soeharto menjabat.
Nah, itu berubah setelah masa Presiden Soeharto karena pidato kenegaraan yang terbuka itu berpindah ke gedung MPR, DPR menjadi upacara negara yang resmi, yang sakral, yang rakyat tidak terlibat.
Dan di situlah rakyat kemudian
Memulai satu periode perlombaan-perlombaan aneka macam yang kita kenal sampai hari ini.
Ada makan kerupuk, balap karung, aneka macam olahraga.
Jadi semua ditafsirkan ulang karena ada kecenderungan negara menjadi semakin elit begitu ya.
Jadi rakyat sibuk sendiri dengan 17-annya.
Sementara menurut antropolog Tito Panggabean,
Peringatan Hari Kemerdekaan dengan perlombaan 17-an syarat akan makna kebersamaan dan memperkuat rasa solidaritas dalam ruang terbuka.
Itu sebetulnya pertanda bahwa kita mempunyai ikatan.
Kita nggak kenal mungkin, tapi kita punya ikatan bahwa kita ini hidup sebagai manusia Indonesia yang merdeka gitu.
Itu diwujudkan atau dicerminkan dari 17 Agustusan gitu.
Dan itu juga mengikat kita menjadi rasa solidaritas gitu.
Dan solidaritas yang ada di dalam ruang-ruang terbuka gitu.
Tawa, gembira, dan bahagia.
Ekspresi yang kerap kali mewarnai berbagai macam lomba yang digelar.
Rasa persaudaraan dan solidaritas juga tumbuh seiring dengan beragam lomba dilakukan.
Dalam memeriahkan peringatan kemerdekaan Republik Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.